Kurangnya perhatian masyarakat terhadap pemilihan legislatif dibandingkan pemilihan presiden pada pemilu kali ini.
Akan berdampak pada minimnya pengawasan saat penghitungan surat suara untuk pemilihan legislatif.
Minimnya pengawasan membuat potensi kecurangan terjadi, seperti penggelembungan suara, pencurian suara antar caleg atau antar parpol.
Demi meraih kursi di parlemen.
Sejumlah partai politik menemukan ada kecurangan pemilu 2019 di Surabaya yang dilakukan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
PDIP diduga melakukan penggelembungan suara di banyak TPS di Surabaya.
Ada enam parpol yang melayangkan tuntutan ke Bawaslu Kota Surabaya meminta penghitungan suara ulang.
Enam partai tersebut adalah PKB, Gerindra, Hanura, PAN, PKS, dan perwakilan caleg Golkar Abraham Srijaya.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto kepada cnnindonesia.com, PDIP tidak mungkin menggelembungkan suara.
Mengingat setiap partai dapat mengakses dokumen C1.
Tidak hanya terjadi di Surabaya, ribuan suara Partai Persatuan Pembangunan di Kecamatan Depok, Kabupaten Sleman sempat bergeser ke Partai Nasdem.
Hal itu terungkap dalam rapat pleno terbuka rekapitulasi KPU Sleman.
Menurut Koordinator Divisi Data Hukum dan Informasi Bawaslu Sleman, Arjuna Al-Ihsan Siregar, kepada detik.com.
Kondisi ini masuk kategori temuan Bawaslu.
Karena terungkap di rapat pleno terbuka yang dihadiri Komisioner Bawaslu Sleman.
Sementara itu, Ketua DPC P3 Sleman HM Nasikin menyebut suara partainya tercecer di mana-mana.
Khususnya perolehan suara untuk surat suara DPRD Kabupaten.
Proses rekapitulasi di KPU Sleman berjalan alot.
setelah p tiga menyebut suara partainya hilang sebanyak seribu lima ratus delapan dari total perolehan dua sembilan ratus dua puluh sembilan suara di kecamatan depok

Di sisi lain, politikus Gerindra Nizar Zahro menyampaikan protes memasuki proses akhir.
Yakni rekapitulasi Kabupaten Bangkalan.
Menurut Nizar Zahro kepada detik.com, ia kehilangan 58.363 suara.
Ia menambahkan ada perbedaan data antara rekapitulasi dengan data di DB1 miliknya.
Nizar menambahkan penyusutan suara ini dikhawatirkan menyebabkan hilangnya dua kursi Gerindra di DPR RI.
Nizar akan memperjuangkan hal tersebut karena Partai Gerindra.

nizar menambahkan penyusutan suara ini di kecamatan depok
Saat semua perhatian tersita ke pemilihan presiden, tidak banyak yang mengungkap dugaan kecurangan.
Dalam pemilihan legislatif, dugaan pengalihan suara mulai dari antar partai politik.
Hingga antar kawan politisi di dapil sama, di partai politik yang sama.
Diduga pula praktek semacam ini sudah lumrah dianggap biasa, bahkan direstui elit.
Malam ini bersama saya di studio sudah hadir Mas Nizar Zahro.
Gerindra. Mas Iza, selamat malam.
Assalamualaikum, selamat malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Mas Agus Melas, Direktur Sindikasi Pemilu dan Demokrasi.
mas melas selamat malam
Malam. Ya, selamat malam.
Dan bergabung dari luar studio adalah Bang Frits Edward Siregar,
Anggota Bawaslu Republik Indonesia.
Bang Frits, selamat malam.
Selamat malam Mbak Uti, selamat malam Mas Ijar dan Mas Agus.
Selamat malam, Mas Fred.
Iya, Bang Frits, sebelum saya ke Bang Frits, saya ingin mendengar dulu.
Kisah nyata ini dialami langsung oleh Mas Nizar.
Mas Nizar di Dapil Jatim 11 ya, Mas?
Jatim 11. Perbedaannya apa? Terlihat sekali dari form DA 1 dibandingkan dengan DB.
Itu berarti dari tingkat mana ke mana? Coba.
Jadi begini, kebetulan saya anggota DPR RI, caleg DPR RI Dapil Jatim 11.
Meliputi Bangkalan, Sampang, Pamekasan, Sumenep.
Dan kita sama-sama tahu.
Pemilu 17 April yang dilakukan Rabu itu sudah menghasilkan beberapa sertifikat.
Kalau di TPS namanya sertifikat C1 plano dan C1.
Kemudian 3 hari atau 4 hari akan keluar da 1 plano dan da 1 yang ditandatangani oleh PPK.
Kemudian rekapitulasi berjenjang di kabupaten masing masing itu mengeluarkan DB1.
Anehnya suara saya, khususnya suara Partai Gerindra.
Itu yang tidak terselamatkan di Kabupaten Bangkalan.
untuk kabupaten bangkalan
Sumenep itu sesuai dengan DB 1-nya.
Sertifikat DB1 yang dikeluarkan oleh KPUD Sumeneb sama dengan sertifikat DA1 nya.
Sama dengan DA1 Plano dan turunannya C1.
Untuk Pamekasan juga sama.
Dan untuk Sampang sama.
Kebetulan saya sendiri di Kabupaten Pamekasan.
Suara pribadi mendapatkan 88 ribu.
Suara partai total 104 ribu.
Sumenep 69, pribadi 40.
Kemudian Sampang 58.000 suara pribadi.
khusus yang kabupaten bangkalan
Khusus yang Kabupaten Bangkalan.
Rekapitulasi itu, Mas Fred.
Ini kebetulan ada komisioner Bawaslu.
Hari ini saya sudah melaporkan ke Bawaslu Pusat.
Untuk menindaklanjuti laporan Bawaslu Provinsi.
Khusus rekapitulasi di Kabupaten Bangkalan.
Itu dilaksanakan tanggal 2 sampai 3 Mei.
Yang dilaksanakan oleh KPUD Kabupaten Bangkalan.
Menurut PKPU nomor 4 tahun 2019.
Bahwa sertifikat masing masing itu berjenjang.
Kemudian di saat penghitungan db.
B1 mestinya ketua PPK menyampaikan laporan DA1.
Di hadapan komisioner KPUD.
Ini tidak, ketua komisionernya langsung membacakan.
Sertifikat DB itu tidak berasal dari DA.
Sehingga saya Partai Gerindra dirugikan.
Yang total suara partai mestinya di 302.950.
Berubah menjadi 265.300.
Dan suara saya pribadi.
semestinya di angka rp delapan puluh satu sembilan ratus sembilan puluh
Di DP 1 tertulis 22.990.
Kita sudah melaksanakan protes terhadap KPUD Kabupaten Bangkalan.
Apa jawabannya dari mereka?
Karena KPUD Bangkalan merasa.
Di situ tidak ada protes saksi saksi dan lain sebagainya.
Karena waktu itu saya sendiri menjaga tiga kabupaten.
Agar tidak konsistensi suara ini.
Kita sudah protes ke Bawaslu Provinsi.
Bahwa DB, sertifikat DB1 yang dikeluarkan oleh KPUD Kabupaten Bangkalan.
Tidak sesuai dengan da 1 yang ada di kecamatan kecamatan.
Pertanyaannya, apakah DA1 yang saya pegang dari Partai Gerindra asli atau tidak?
Saya katakan itu asli.
Karena dalam pasal 20, Mas, di PKPU nomor 4 tahun 2019.
Setelah PPK itu membacakan DA 1.
Satu minggu berikutnya boleh diberikan kepada partai politik.
Kepada semua orang.
Dan saya itu sudah legalisir.
Jadi keaslian DA1 saya.
Tidak, angka-angka itu tidak tercover di DB 1.
Sehingga kita menganggap.
Ini sebetulnya permainan pemilu apa?
Ini kan kita dirugikan.
Mestinya Partai Gerindra total 4 kabupaten mendapatkan angka 525 ribu.
Sehingga dengan santai lagu murni.
Kita bisa mendapatkan dua kursi.
Kursi pertama dengan kursi ketujuh.
Ini kursi ketujuh hilang.
Akibat dikurangi 36 ribu.
Anda menghitung tidak?
Apakah perpindahan hilangnya suara itu hilang?
Atau kemudian ke misalnya Anda lihat ke partai lain atau ke calon?
Secara diagram.
Kita punya tabel.
Jadi suara Gerindra itu internal ke internal 28 ribu.
Ke partai lain sekitar 36 ribu.
Bukan hanya Gerindra saja yang diambil.
Ada juga Partai Nasdem, ada juga Partai P3.
Ada juga Partai PAN dan partai-partai lain.
Diagram diagram itu berdasarkan da 1 yang kita miliki.
Oleh karena itu di forum ini.
Saya berterima kasih kepada CNN mengundang saya untuk bisa.
Tidak ada kata lain, kita harus merubah.
Terutama khusus di Pulau Madura.
Yang di Kabupaten Bangkalan.
Bagaimana sesuai dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Kita padahal sudah memberikan lampu merah di situ di pasal 538.
Barang siapa menghilangkan suara partai yang tidak.
Akhirnya tidak bernilai, itu bisa pidana.
48 atau mengganti 48 juta rupiah.
Jadi saya mohon agar di forum ini kita bisa menyelesaikan secara nasional.
Oke, kita langsung sekarang ke Bang Frits.
Ya, Bang Frits.
Anda sudah mendengar tadi.
Langsung curhatnya dari Mas Nizar.
Dari Jatim 11, Bang Frits.
Hilang suaranya cukup besar, 58.000.
Itu untuk suara pribadinya sendiri.
Sudah berapa banyak Bawaslu mendapat laporan-laporan seperti ini?
Terkait pemilihan legislatif.
Ya, baik Mbak Uti, terima kasih.
Memang kalau kita melihat.
Proses penghitungan dan proses rekapitulasi berjenjang.
Merupakan salah satu titik yang paling krusial dalam proses penghitungan.
Dan juga rekapitulasi suara.
Dan secara undang-undang.
Diberikan kesempatan bagi para pihak untuk saling mencocokkan data yang dimiliki.
Bahkan di dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Di pasal 378 kalau saya nggak salah.
Bahwa apabila saksi peserta pemilu, KPU dan juga PPK.
Dan Bawaslu misalnya.
Merasa tidak ada kecocokan data.
Bahkan diperbolehkan untuk membuka kotak.
Untuk melakukan pengecekan kepada C1 planonya.
Maksudnya adalah bahwa.
Undang-undang memberikan kesempatan.
Apabila ada pihak yang merasa tidak sesuai.
Bahwa ada proses yang tidak sesuai dengan.
Undang-undang yang telah diatur.
Termasuk juga PKPU.
Dapat melaporkan kepada Bawaslu.
Untuk dilakukan penanganan pelanggaran administrasi.
Dan proses pengecekan satu tingkat ke bawahnya.
Itu terjadi juga di berbagai daerah.
Apabila hasil daripada.
Putusan penanganan pelanggaran administrasi.
Yang diterima oleh Bawaslu.
Ditemukan adanya tata cara.
Prosedur yang tidak sesuai.
Sebagaimana diatur di dalam pasal 400.
undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Bang Frits, apakah kalau misalnya praktek-praktek seperti ini
Memang kemudian Bawaslu hanya melihatnya sebatas pelanggaran administrasi?
Kalau kita melihat bahwa kan ada dua proses yang harus kita kawal.
Yaitu proses penanganan administrasinya.
Dan juga pelanggaran pidananya.
Apabila diduga ada sebuah
Maka tetap pelanggaran pidananya juga dapat bisa dikenakan.
Artinya adalah ada dua jalur.
Ada penanganan pelanggaran administrasi.
Dan juga ada penanganan pelanggaran pidana.
Yang keduanya bisa berjalan secara berbarengan.
Oke, baik. Sekarang kita jeda dulu.
Bang Frits tetap bersama kami ya.
Nanti kami akan kembali lagi ke Anda setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya akan kembali ke Bang Frits dari Bawaslu.
Karena waktu beliau terbatas.
Bang Frits, saya mendapatkan informasi tadi selama jeda.
Jadi kalau misalnya dilihat ini perbedaannya antara DA1, Bang.
Mungkin Mas Nizar mungkin bisa disampaikan.
perbedaannya di tingkat apa
Perbedaannya di tingkat DB1.
Jadi DP1 di rekap Kabupaten Bangkalan.
Itu dasarnya tidak diambil dari DA 1.
Yang diterbitkan oleh PPK.
Sementara PPK itu berdasarkan rekap dari C1 dari PPS.
Dua jenjang dari PPS dan PPK sudah dilaksanakan.
Begitu menyampai di DB 1.
Itu berubah total.
Sehingga kita sudah memakai Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Kita sudah melaksanakan nota protes.
Dan kita memohon kepada Bawaslu Provinsi.
Agar sanding data itu satu level di bawahnya.
Misalkan Jadi di level apa nih dugaan Anda? Di level DB.
Jadi DB yang dibacakan rekapitulasi Kabupaten Bangkalan.
Itu melanggar dua.
Satu pidana, dua pelanggaran administratif.
Karena itu adalah DB 1 yang sangat manipulatif.
Tidak ada dasar dari da satu.
Oke, di situ perbedaannya Bang Frits.
Kalaupun misalnya kemudian dikatakan.
Para saksi parpol.
Kemudian silakan mengecek.
Ada angka yang berbeda.
Pun juga DA 1.
Milik Mas Nizar di sini juga sudah.
Jadi jelas ada yang berbeda, tapi juga dilegalisir.
Kalau menurut Anda ini bagaimana?
Kalau kita melihat proses rekapitulasi.
Sesuai juga dengan PKPU.
Apabila terdapat perbedaan pendapat.
Terhadap sebuah dokumen.
Kan ada dua cara.
Pertama adalah melalui cara administratif.
Di dalam rekapitulasi.
Baik itu di provinsi ataupun di nasional.
Pertama di situ ada proses.
Misalnya antara DB dengan DB.
Apabila ada diskusi tersebut.
Terjadi di rekapitulasi nasional.
Apabila hal tersebut.
Pada saat proses rekapitulasi.
Maka para pihak dapat.
Membawa itu.
Kepada penanganan pelanggaran administrasi.
Nanti Bawaslu akan melakukan proses.
Persidangan penanganan pelanggaran.
Administrasi untuk melihat.
Apakah proses rekapitulasi
Sudah berjalan, apakah ada tata cara.
Prosedur yang benar ataukah
Ada kesalahan dalam tata cara.
Di situlah peran Bawaslu.
Terhadap dalam proses.
Yang terkait dengan tata cara.
Melihat putusan dari penanganan putusan penanganan.
Itu nanti akan dilaksanakan oleh KPU.
Terkait dengan proses.
Rekapitulasi dan tata cara.
Bang Frits, saya penasaran.
Sudahkah ada laporan hal yang sama?
Yang Anda dapatkan dari
Bawaslu di tingkat provinsi misalnya?
Kalau terkait dengan.
Persoalan mengenai adanya.
Terjadi di beberapa provinsi misalnya.
Ada di Klaten.
Ada juga di Makassar.
Penanganan pelanggaran, termasuk juga.
Ada beberapa laporan yang datang.
Ke kami di.
Bawaslu pasca dari.
Di nasional. Maksudnya adalah bahwa.
Kemungkinan untuk melanjutkan.
Ataupun membawa sebuah.
Melalui proses penanganan pelanggaran.
Administrasi itu dimungkinkan.
Oleh undang-undang terhadap para
Peserta pemilu yang merasa
Keberatan dengan melihat proses.
Rekapitulasi yang telah.
Dilakukan. Prosesnya berapa lama ini, Bang Frits?
Sampai kemudian sidang.
Bang Frits, kebetulan.
Prosesnya paling lama adalah maksimal
Hari kerja sejak sebuah.
Terregistrasi di Bawaslu? Kebetulan.
Saya tadi hari ini melapor ke Bawaslu.
Pusat. Semoga lewat.
14 hari jam kerja.
Baik, baik, Bang Frits. Bang Frits, terima kasih sudah.
Bergabung malam hari ini bersama kami di
CNN Indonesia Prime News, sayang sekali waktunya terbatas.
Tapi terima kasih banyak. Saya sekarang ke.
Praktek seperti ini.
Sudah berapa lama?
Ya, kalau sebenarnya kita lihat itu.
Ini nggak baru kan yang kayak begini? Tidak baru.
Sebenarnya itu sejak tahun 2009.
Nah, ini kan sebenarnya gini, yang paling dasar.
Mahkotanya pemilu itu suara.
Nah, apalagi dalam
Sistem pemilu daftar terbuka.
Selain suara itu karena bentuk kursi.
Buat parpol, juga mahkota.
Pemilu itu adalah suaranya caleg.
Karena itu yang akan menentukan apakah.
Kursi itu memang berhak.
Seseorang yang menduduki.
Nah, kasus seperti apa?
Bang Nizar ini sebenarnya gini.
Sebenarnya kalau dari data ya yang.
Potret di media segala macam.
Itu sementara ini ada sekitar
13 tempat yang kasusnya hampir mirip.
Pengalihan suara seperti ini.
Macam-macam. Polanya juga.
Saya itu khawatir sebenarnya.
Walaupun ini harapannya tidak.
Terjadi. Ini bukan fenomena.
Gunung es. Kalau fenomena gunung.
Gunung es artinya banyak.
Kasus, hanya saja belum muncul.
Nah, oleh karena itu gini.
Kalau administrasi. Nah, kalau misalnya, sorry.
Saya potong. Kalau misalnya belum muncul.
Itu karena apa? Karena kesepakatan.
Berarti kan? Banyak hal. Kalau misalnya.
Kita berangkat tahun 2000.
Perlakuan kesepakatan. Jadi antar parpol.
Antar caleg bersepakat.
Bersepakat, misalnya kalau 2014.
Lalu atau 2019 lalu itu.
Biasanya mengganti biaya kompensasi.
Kampanye atau misalnya model.
PAW. Itu bisa dilakukan.
Nah, meskipun itu sebenarnya.
Di bawah tangan. Nah, ini yang
Sebenarnya yang muncul, saya melihat.
Ada beberapa pola.
Yang jelas ini agak.
Yang paling banyak itu munculnya di PPK.
Memang karena proses rekapitulasi.
Pertama itu di sana. Nah, itu kemudian.
Misalnya beberapa kasus bahkan.
Sampai melibatkan kepolisian.
Pihak-pihak itu. Nah, kemudian.
Kaitannya sama gini, ada dua hal.
Misalnya yang pertama itu terkait.
Dengan nasib pemilu kita.
Ini kan memang ada di tangan 8.
Juta personel penyelenggara.
Sekitar 7,2 nya ada di KPU.
Hampir 1 juta di Bawaslu.
Yang DKPP kan kecil gitu ya.
Itu ad hoc. Jadi
Kecamatan ke bawah. Yang sebenarnya
Tidak punya insentif apa pun.
Kalau misalnya dia bekerja baik.
Itu karirnya akan tetap jalan atau enggak? Karena kan.
Dibatasi waktu, setelah itu selesai.
Nah, ini yang kemudian kalau kita lihat.
Jadi ada godaan-godaan itu menurut Anda?
Banyak. Jadi misalnya gini, ada yang
Kalau ada beberapa pola di beberapa
Daerah itu sebenarnya ada.
Kaitannya sama afiliasi dengan incumbent.
Jadi dipasang.
Sengaja untuk menjaga suara itu.
Jadi daripada lakukan money politik.
Lebih murah dengan itu.
Ya, tidak melakukan apa pembayaran.
Segala macam, tetapi menjaga itu.
Ada juga yang modelnya.
Juga mungkin kejadian.
Beberapa caleg itu konfirmasi ke saya.
Itu sebelum hari H, sebelum 17.
April itu sebenarnya ditawari.
Sama beberapa kelompok.
Yang di kubu penyelenggara gitu ya. Saya
Nggak bisa sebut apa-apa. PPK.
Atau Panwas itu untuk dalam tanda kutip.
Mengalihkan, mengamankan apa pun.
Jadi sebenarnya ada Ada tawaran.
Juga. Ada juga mekanisme.
Pasar yang berlaku, supply demand.
Ataupun dianggap sebagai.
Ini kandidat potensial untuk itu.
Itu juga muncul. Nah.
Yang ada juga problem terkait.
Dengan bagaimana kompetensi dan integritas.
Yang itu sebenarnya di wilayah.
Penyelenggara ini memang kelihatannya.
Memang fokus kita lari ke.
Pilpres semua. Mas Melas, tapi kalau misalnya 2019.

Yang terkait soal.
Ke sesama caleg.
Atau itu berapa banyak di 13 wilayah itu?
Ya, rata rata begitu.
13 wilayah itu mana aja sih?
Hampir semua provinsi. Boleh disampaikan nggak? Ada di
Bengkulu, ada di Sumba Barat, ada di Madura.
Ini juga Pamekasan selain Bangkalan ya, ada.
Garut, diduga Surabaya.
Jombang, Makassar, Cilegon, Pasaman Barat.
Itu semuanya begitu. Hampir.
Semua seluruh Indonesia ya. Nah, cuman yang menarik.
Gini, ini yang saya khawatirkan sejak awal.
Saya sejak awal menduga.
Untuk pilpres karena hanya dua pasangan.
Calon dan semua mata.
Menyoroti ke sana. Itu.
Mencuri satu suara saja susah.
Tetapi untuk suara.
Itu bukan kemudian bayangan saya.
Bukan kemudian suara parpol yang dicuri.
Tapi pergeseran suara caleg.
Nah, ada satu daerah.
Ini juga menarik polanya.
Seharusnya suara parpolnya itu bisa.
Membentuk dua kursi. Tetapi karena
Misalnya dianggap kompetitor.
Padahal itu satu partai, itu kemudian.
Justru suara partainya itu dialihkan.
Ke partai lain agar hanya dapat.
Satu kursi. Ini juga.
Menurut saya ini yang aneh gitu.
Kalau misalnya suara caleg.
Antar caleg ya, saling curi.
Itu Nggak masalah. Karena kembali.
Ke partai. Ya, itu sesuatu yang bisa.
Dimengerti meskipun itu tidak benar. Gitu.
Oleh karena itu sebenarnya.
Catatan saya ya.
Kalau kemudian mahkotanya pemilu adalah.
Suara partai dan suara caleg.
Maka mekanisme administrasi kepemiluan kita.
Misalnya di Bawaslu tadi dengan 14 hari.
Itu harus sanggup.
Agar bisa dipastikan apakah.
Bang Nizar ini layak untuk.
Menduduki kursinya atau tidak, atau orang lain.
Nah, itu yang harus dibuktikan. Mas Nisa.
Tapi saya penasaran, obrolan seperti ini mungkin.
Juga biasa ya di internal parpol.
Biasa sebetulnya, tapi karena ini.
Inilah efek dari pilpres.
Dan pileg serentak.
Jadi semua konsentrasi.
Saya termasuk orang yang sangat.
Jadi obrolan-obrolan yang disampaikan Mas
Betul betul sekali. Tapi fenomena.
Itu memang bukan hanya antar.
Caleg, bukan hanya antar partai politik.
Bukan hanya antara Bawas.
Dan juga BPK. Akan tetapi yang
Sangat menentukan adalah di.
Rapat pleno rekapitulasi yang ada di BPK.
Juga rapat pleno.
Rekapitulasi yang ada di KPUD.
Betul yang sampaikan Bawaslu tadi.
Menyampaikan data itu kalau bisa.
Kalau sudah dikondisikan semua oleh KPUD dengan.
Bahwasanya gimana lagi? Padahal kita.
Tahu setiap Panwascam itu mempunyai.
Di masing-masing kecamatan. Buat apa?
Kita memberikan anggaran 25 juta.
Untuk ada pengawas satu TPS.
Dan saya yakin, Mas, itu.
Planonya ada di Panwas.
Oke, tapi kalau misalnya.
Goodwill saja, niat baik dari penyelenggara.
Niat baik dari caleg dan partai politik harus.
Belajar untuk menghasilkan mahkota.
Suara itu harus dengan cara cara yang jujur.
Bukan dengan cara cara yang.
Partai lain. Masa iya?
Partai kita misalnya semestinya kalau.
Tidak digeser ke partai lain.
Sebaran partai lain kita berpeluang.
Mendapatkan dua kursi. Dua kursi ya di situ ya.
Di Jatim 11. Oke, kita sekarang jeda dulu ya.
Mas Nizar, Mas Melas, kita jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di
CNN Indonesia Prime News, kami masih membahas.
Dugaan kecurangan atau pengalihan suara yang dialami.
Oleh para beberapa calon.
Anggota legislatif. Di sini ada.
Mas Nizar dari Partai Gerindra dan juga Mas.
Agus Melas yang.
Mengamati perkembangan selama ini.
Tapi Mas Melas, kalau misalnya Anda tadi mengatakan.
Ini adalah karena mahkotanya.
Pileg itu ya suara.
Tapi memang begitu adanya.
Tapi bagaimana kemudian supaya
Ini apa ya praktek.
Ini tidak bisa terjadi?
Karena kalau misalnya Anda lihat kan dari.
Supply demand-nya ada. Kalau misalnya.
Mau hentikan, hentikannya dari mana?
Ya, karena ini kan proses yang manual.
Dan berjenjang ya. Jadi sebenarnya.
Taruhlah Pak Frits tadi ya dengan.
Kan lima orang di.
Bawaslu RI, 7 orang di.
KPU RI. Sebenarnya kan rentang.
Apa, rentang kendalinya juga sangat jauh.
Betul. Apalagi kemudian.
Dari setiap jenjang.
Memunculkan sertifikat sertifikat tersendiri.
Memang kita hanya berharap bahwa.
Kemudian punya bukti otentik.
Sehingga yang dipersandingkan.
Adalah sesama bukti yang punya.
Legalisasi. Sebenarnya di situ.
Ini punya legalisasi juga, tapi beda. Makanya beda.
Nah, itu nanti makanya proses.
Apa namanya, sengketa administrasi.
Di Bawaslu harapannya itulah tugas.
Bawaslu diberikan kewenangan oleh undang-undang.
Untuk membuktikan itu. Nah, tinggal.
Caleg nanti akan berhadapan hadapan.
Dengan tentu penyelenggara. Nah, ada juga.
Problem begini, ini kan ketidakpatuhan.
Juga yang dilakukan oleh.
Aparat penyelenggara di tingkat bawah.
Misalnya C1 plano yang harusnya.
Dan termasuk juga.
Tidak semua partai.
Ataupun caleg punya saksi.
Dengar juga ini. Saksinya saksi partai.
Biasanya Mas Nizar. Ya, sanksi partai. Jadi agar
Agar caleg-caleg mendapatkan.
C1 plano misalnya.
Itu harus mengcopy sendiri dan membeli.
Jadi misalnya gini, untuk beli C1.
Planonya itu 1 juta.
Untuk mengkopinya sekitar 600. Jadi
Dia harus berikan, tapi itu tidak.
Masih berjalan. Biasanya didapatkan.
Setelah proses rekap selesai. Artinya.
Ketika caleg melakukan cek.
Terhadap data data yang tersedia.
Biasanya juga lewat.
Kepemiluan kita. Oke, Mas Nizar.
Tentu ini pasti akan dikawal ya.
Anda menyasar ini soal administrasinya.
Saja atau pidananya juga Anda sasar?
Dua-duanya, karena ini.
Tidak hanya saya sebagai korban. Saya sih.
Kalah menang dalam politik itu biasa.
Tetapi kejujuran adalah.
Yang paling luar biasa.
Bagaimana kita mengamankan suara di tingkat.
TPS berjenjang ke PPK kemudian.
Ke KPUD. Oleh karena itu.
Apa yang disampaikan Mas Meras tadi betul.
T1 itu sebetulnya menurut undang-undang.
Ditempel 7 hari setelahnya.
Da1 ditempel 7 hari setelahnya.
Begitu pula di B1.
Yang menjadi masalah sekarang adalah.
Ada niat buruk.
Dengan Banwas, mestinya data yang sudah.
Diambil dari bawah itu kemudian tidak mereka.
Bacakan sehingga sertifikat yang dihasilkan.
Db1 itu dugaan kita adalah.
Sertifikat yang tidak sesuai dengan DA 1 nya.
Kita menuntut kepada Bawaslu.
Dan kita melaporkan kepada Bawaslu.
Dengan bukti-bukti yang autentik dengan.
Yang ada di kita kalau memang.
Punya kita itu palsu berarti saya pidanakan.
Silahkan. Tetapi bukti yang
Saya miliki itu asli, autentik.
C1 ini juga asli dan juga.
Dari bawah ya? Dari bawah. Nggak mungkin.
Di A1 itu tidak sesuai dengan C1.
Nggak mungkin sertifikat di B1.
Tidak sesuai dengan DA 1. Ini kembali.
Kepada Bawaslu seperti Mas Milas.
Sampaikan tadi dan Undang Undang Nomor 7.
Tahun 2017 kita berharap.
Bahwa ini harus ada peringatan.
Kalau memang itu melanggar secara administratif.
Itu diberikan teguran atau.
Kalau melanggar secara pidana ya harus dihukum.
Secara pidana. Anda optimis nggak?
Ini akan beres dan suaranya akan kembali? Iya.
Peserta pemilu ya mengikuti undang-undang.
Aja apakah itu dalam tanda.
Kutip kita dirugikan atau tidak.
Ya kita harus optimis tadi berjenjang.
Berjenjang. Tapi dengan bukti-bukti.
Sebetulnya. Nanti kita.
Tinggal adu data, data apa yang salah gitu loh.
Tapi tetap saya berhusnuzon.
Pada saat kemarin kalau tidak salah.
Pada saat rekapitulasi.
Di Jawa Timur, saya sudah menyampaikan untuk disandingkan.
Apa jawabannya? Jawaban.
Memang disandingkan DA saya.
Yang ada dengan DA yang dimiliki KPUD.
Dengan Panwas. Saya sudah.
Bilang dari rekap ini pasti.
DA nya sudah dirubah karena DB.
Sudah dirubah, lebih baik saya.
Minta satu tingkat di bawahnya di A1.
Plano atau pakai C1 plano. Wah, ini.
Forumnya rekap, nggak ada ruang lagi.
Dan lain sebagainya, lain sebagainya. Oke.
Saya tidak akan menuntut.
Sejauh itu, tetapi proses.
Yang dilaksanakan rekapitulasi Jawa.
Timur baru hari ini ada seorang.
Partai politik dan caleg partai politik.
Dihilangkan suaranya ribuan.
Mestinya kalau memang KPUD.
Provinsi Jawa Timur itu bijaksana.
Itu break dulu, kemudian melihat.
Data yang seutuhnya di DA1.
Plano dengan C1 plano.
Kalau tidak salah di wilayah yang sama Jatim 11.
Namanya Zaini Rahman. Itu.
Kehilangan sekitar 5.000 suara juga di sana.
Iya, di Kabupaten Bangkalan. Di Kabupaten Bangkalan.
Mas Melas, kalau selama ini dari 2009.
Seperti ini penyelesaiannya bagaimana sih?
Beres, suara dikembalikan.
Yang sejauh yang saya tahu menjadi rumor.
Jadi menguap begitu saja?
Yang terjadi itu justru misalnya gini.
Sebelumnya itu justru larinya ke
Mahkamah Konstitusi. Itu pun dengan syarat.
Kalau dapat izin dari partai politik kan.
Tidak ada ruang gerak bagi.
Seorang caleg itu untuk.
Punya legal standing.
Atas dirinya sendiri, padahal.
Dalam sistem daftar terbuka.
Harusnya memang yang punya legal standing.
Selain partai politik sebagai.
Ya tentu dia sebagai kendaraan.
Pencalonan ya, tetapi juga.
Caleg. Karena dialah.
Yang punya otoritas, hampir sama.
Semacam itu. Tapi memang.
Problem di undang-undang kita Tidak pernah ada yang.
Catatan Anda ada nggak yang pernah
Terselesaikan, kemudian suaranya.
Dikembalikan atau ya sudah ini menguap.
Oh, tapi ada. Membuat perjanjian.
Seingat saya waktu itu kasus.
Penetapan hasil oleh KPU, kemudian.
Ada sengketa hasil di MK.
Itu merubah satu kursi, kalau nggak salah.
Pan sama Nasdem.
Itu di pemilu 2014.
Lalu kalau nggak salah di Dapil Maluku Utara.
Nah, itu ada. Ada.
Ada jurisprudensi kayak rekapitulasi.
Di Papua itu ada suara.
PDIP dari 25.
Di Kabupaten Dogia.
Itu dinihilkan karena di.
Tidak sesuai di S1 karena caleg dan.
Partai politiknya protes, akhirnya bahwa.
Bawaslu provinsi merekomendasi.
Agar kembali ke DA.
Jadi jurisprudensinya itu sebetulnya ada.
Tinggal siapa yang bermain.
Ini semua. Jadi ini yang jadi masalah.
Itu yang saya berharap.
Yang paling baik dari sebuah mekanisme pemilu itu.
Gugatan dilakukan ke MK akan semakin baik.
Artinya setiap tahapan menyelesaikan.
Beres, jadi tidak perlu.
Sampai menumpuk sampai ke atas. Karena untuk
Merunut ke bawahnya pun juga.
Termasuk nanti misalnya siapa yang menjamin ini akan.
Tidak dilakukan di tanggal 22 Mei.
Misalnya pada saat penetapan hasil.
Atau rekapitulasi nasional yang sekarang.
Sedang berjalan itu juga jadi satu hal.
Oke, baik. Ini catatan yang luar biasa.
Terima kasih Mas Melas. Mas Nizar, terima kasih.
Semoga lancar, semoga gugatannya apa?
Bisa diterima secara baik.
Petitumnya adalah membuka kotak suara.
Mas Nizar, terima kasih banyak sudah berbagi malam hari ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.